Sedangkan dari sisi pendapatan mencapai sekitar Rp7,8 miliar.
Tiga pasang ini adalah kader-kader terbaik bangsa.
Malioboro, Pasar Beringharjo, Kraton, Taman Sari. Jadi memang lokasinya memang sangat strategis ya.
Yang terakhir, jangan ragu untuk menghapus status match Anda pada seseorang jika sudah mendapatkan sinyal bahwa pasangan match Anda sudah aneh nih.
2008 di Basel gitu kan.
Everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know, Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Nah, aku keceplosan ngobrol sama temenku nih lagi pijit.
Awalnya, ia hanya memelihara kelinci hias, lalu kemudian mengembangkan ternak kelinci pedaging.
Dan setelah dikeringkan 2-3 hari itu apakah langsung kokoh?
Kemudian mendapatkan sebuah peristiwa.
Sama ketua umum PSSI, "Pak, Bapak."
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Pertimbangannya apa sih Pak pada saat itu menetapkan tes PCR menjadi syarat perjalanan udara di tengah kasus sedang melandai, Pak Luhut? Itu.
Sejumlah restoran dan klub malam ada di Dong Itaewon dan selalu ramai pengunjung.
Dan di keluarga juga sebetulnya banyak sekali keluarga yang memang beragam agamanya gitu.
Oh iyalah jelas, itu jelas.
Koko waktu itu udah di bubble, tiba-tiba ke Salatiga, sebenarnya tahu ke Salatiga tuh?
Orang di pikiran gue, ah udahlah jalan-jalan aja lah, udahlah.
Jadi dari atas sini saya bisa melihat laut.
Our hope and our effort.
Dapat mengurangi emisi peternakan.
Percuma pertumbuhan kita misalnya 5 tapi inflasinya 9.
Padat karya yang didukung dengan
Itu sih yang membedakan kita juga dengan brand lain mungkin.
Maka ada apa yang hukumnya adalah Undang-Undang ITE.
Dengan borgol masih terpasang di tangan keduanya.
Mereka hanya makan mungkin pagi dan siang, malamnya tidak.
Makanya saya bilang majalah ini kredibilitasnya di mana? Basis evidence based dong.
Walaupun saya baru pertama kali mencoba surfing, tapi dengan bantuan instruktur saya sudah bisa, walaupun belum bisa berdiri di atas board.
Merunut dakwaan yang rangkaian peristiwanya seperti apa, harus di uraian peristiwanya harus dijelaskan secara.
Kalau dikatakan langkah-langkah berarti ada stepnya.
Karena apa namanya, mungkin datang servernya bermasalah.
Kembali lagi kepada undang-undang yang sebelumnya, undang-undang tenaga kerja sebelumnya.
Organisasi yang menaungi paranormal seluruh Indonesia.
Beras ini populer karena dipercaya mampu menjaga berat badan.
Beberapa pantai bisa saya lihat dari atas sini.
Dan kalau misalnya saya boleh sampaikan, hingga saat ini memang babak 16 besar sedang berlangsung.
Dan kualitas aparat penegak hukum.
Supaya narasinya ini juga bisa dipengaruhi.
Tapi kita berusaha untuk lebih aktif ya, lebih aktif.
Kita ke Universitas Klabat ya.
Rasanya ya lumayan lah.
Paling kagetnya lebih misalnya kita injek-injek kerikil kecil-kecil, ada tekanan-tekanan di telapak.
Namun kekhawatiran terhadap temperatur yang tinggi pada musim panas dan kebakaran hutan.
Yakni 0,5 gram dan 1 gram.
Baru saja didirikan pendopo Pangayoman.
Saya merasa seolah-olah saya harus berseru dengan keras.
Ya, di situ terjadi rata-rata pelanggaran.
Terdapat banyak gua yang bisa dijelajahi.
Manfaat kecanggihan teknologi dirasakan betul oleh Gede Suardika.
Jamin harga di level yang menguntungkan di tingkat usaha tani.
Nah, ini artinya mereka kalau nggak punya EKTP, nggak bisa nyoblos.
Ada Mas Ardi ya kayak biasa. Hai.
Jika dibandingkan dengan perjalanan darat menggunakan kendaraan roda 4.
Seperti di Papua dan sebagainya.
Seperti tradisi kurisan atau potong rambut bayi berusia di bawah 2 tahun.
Tetapi sebenarnya kalau yang di wilayah-wilayah ujung-ujungnya.
Empat tahun menjadi petani, ia belum pernah merasakan kesengsaraan seperti tahun ini.
There might be a reluctance or a stigma attached with talking about mental.
Menghindari makanan mengandung gula atau yang ekstrim.
Bapak Prabowo untuk menanggapi jawaban dari Bapak Ganjar Pranowo.
Kemudian penjemputan yang seharusnya diberikan dengan mobil sekian.
Nah, saya kira penyebab utama gitu ya.
Di mana penjualan lot.
Yang tujuannya itu untuk mengukur eksperimen dan kemudian mengevaluasi dari hasil uji coba itu untuk persiapan di event sebenarnya.
Bagaimana industri tersebut mendapatkan supplier bahan bakunya ya.
Bedah besar itu misalnya ada tumor.
Abah pun hanya bisa mengikhlaskan uang miliknya.
Bisa dikatakan salah satu tim terbaik di Indonesia sekarang ini.
Tapi tadi Wit, gue sebelum ngobrol sama lu, tadi gue sempet ngobrol sama Vincent.
Oh juga maksudnya Chicago Bulls sendiri.
Tapi nggak ada trik-trikan sama sekali mereka.
Ini setelah melalui ekstra perutnya sampai.

Yang mengikat itu Al-Quran.
Kalau di Inggris kan Fulham gitu kan.
Tambahan rasa sedikit aja.
Kalau pemain ganda di badminton kan latihan bareng gitu.
Di sini ternyata banyak menyajikan jajanan menarik nih.
Tetap kasih saksi yang terbaik lah di tiap pertandingan kan.
Menurut dosen Pasca Sarjana Prodi Timur Tengah dan Studi Islam Universitas Indonesia.
Biasanya pada musim kemarau, proses pemuaian hanya membutuhkan waktu 2 jam.
Siswa MTSN 3 Surabaya ini berhasil panen sayur selada yang dibudidayakan secara hidroponik.
Penataannya sejauh ini apakah sudah memperhatikan kaidah-kaidah tersebut?
Gitu kan. Saya pikir nggak akan rame itu.
Setiap tahapan proses pertanian tidak diperkenankan menggunakan bahan kimia apa pun.
Different kind of the competition with the foreigners and without the foreigners.
Khusus edisi Idul Fitri tahun ini, Indra berencana membeli 5-10 buah untuk ukuran 0,5 gram sebagai hampers Lebaran.
Asumsinya kan korban itu berada pada posisi inferior gitu ya.
Kalau misalnya nggak ada di rumah juga tinggal pesen.
Kalau ini adalah tempat.
Rasanya agak manis-manis dikit, enak gitu.
Mungkin saya rasa ciri khasnya punya cita rasa tersendiri, Pak.
Pokoknya selalu ada bau itu, dan makin lama itu makin menyengat.
Pernyataan dari Nur Cahyo Utomo.
Kalau proporsi kematiannya itu pada anak-anak itu hanya sebenarnya 1,2% dari total kematian kasus COVID-19.
Nah, berarti kalau lu nggak pergi ke Indonesia waktu itu.
Betul, tahun ini perayaan terlihat lebih bergairah ya Mbak.
Apakah tahun ini juga akan seperti itu, Anya?
Untuk melihat keberadaan sesar Lembang secara jelas.
Telur nyamuk yang disebar di kota Yogyakarta berasal dari insektarium milik UGM.
Itu baru bisa terjadi kalau ada keputusan dari DK.
Any community that is socioeconomically
Karena I'll show you ini ya.
Jika ada tikus yang enggan makan atau cenderung tidak aktif, Pada kabur pas lagi dikasih
Nah,
Dan kemudian kalau itu kurang gizi, ah, baru Bapak benar tadi, Pak.

Untuk dibawa ke Lapas Salemba.
Pengamat kebijakan publik Universitas Indonesia.
Kita sambut Aldila Sutjiadi.
Meski mereka meragukan keefektifan penerapannya di
Conduct this necessary work. They try and do it in the most sensitive way that they can, and I expect.
Kalau kita lihat apa yang terjadi di luar negeri sekarang.
Dari 26,5 juta sasaran vaksinasi anak usia 6 hingga 11 tahun,
Selesai menjelajah sejumlah tempat sarapan di Taman Cibeunying dan sekitarnya.
Tapi kalau salah itu dalam konteks tadi untuk kita mengambil untung.
Pengemudi PT-PT juga harus menyisihkan pendapatan kotor harian.
Warga atau masyarakat yang ingin memelihara satwa liar itu harus.
Dengan menggunakan moda transportasi kereta api.
Kita ngadu gimana caranya kita nyerang, kita dapat poin.
Salah satunya ini saat ini saya berada di Stasiun Dukuh Atas Setiabudi, Jakarta Selatan.
Karena mereka ini adalah para pendekar Banten yang telah berlatih selama bertahun-tahun.
Anies tuh kakeknya tokoh nasional.
Satu kali, harap disimak.
Latihan mulai dari Lemhanas, pembekalan.
Tandanya itu adalah permintaan terhadap batu bara masih tinggi.
Nah, ini yang kalau tadi ditanya apakah ada buzzer sini, tentu juga ada.
Dari kelompok yang satu preferensi dengan kita.
Gue dari dulu main basket sama temen-temen pesta rap yang nyanyi cewek matre.
Jadi Kelana itu kepanjangannya kembali langkah menuju makna.
Yang melibatkan 300 peneliti dari 80 institusi di seluruh dunia.
Nah, kemudian dari ULS tersebut.
Kalau misalnya dilihat dari subjek hukumnya.